PSSI mengklaim penundaan laga antara PSM Makassar lawan Persija Jakarta karena kondisi keamanan yang tidak kondusif.
Dan kini kita tersambung dengan Kabid Humas Polda Sulawesi Selatan, Komisaris Besar Polisi Diki Sondani.
Selamat malam Pak Kabid, apa komentar Anda terkait pernyataan PSSI bahwa atas dasar pertimbangan keamanan dan kenyamanan laga PSM dan Persija Jakarta ditunda?
Apakah betul ada potensi ancaman keamanan di sana?
Saya pernyataan daripada Sekjen PSSI ini tidak benar ya.
Karena hari ini kita mengamankan ya Stadion Mattoangin itu dengan personil 4.000 orang personil.
Itu lengkap ya, ada Brimob, ada Sabara, ada lalu lintas, Intel, Krimum, hampir semua satuan ada di sana.
Dan juga kita di backup juga dari beberapa polres yang ada di sekitar Kota Makassar.
Dan situasi sangat kondusif sekali, ya, tidak ada ancaman keamanan itu tidak ada sama sekali.
Ya saya juga bingung dari mana dia mengatakan masalah keamanan tidak ada.
Ya, jadi semua sudah kita lakukan pengamanan. Ya, jadi unit anjing juga ada.
Kemudian dari antisipasi terhadap mungkin ada teror, juga kita siapkan pasukannya, dan mungkin pasukan Dalmas juga demikian.
Kan kita sudah menghimbau.
Kepada supporter dari PSN agar tidak melakukan tindakan-tindakan yang terlalu berlebihan. Itu mereka sudah mereka lakukan semua.
Jadi apa dasarnya lagi?
Saya rasa tidak ada sebenarnya yang mengatakan bahwa karena faktor kondisi keamanan.
Bagaimanapun namanya standar pengamanan, baik di Makassar, di Jakarta, di Bandung, Surabaya sama.
Ya tidak ada yang berbeda. Ya. Nah, itu dia.
Dia membatalkan itu kita juga bingung. Kok dia batalkan? Karena
Alasan keamanan sama sekali tidak ada masalah.
Malah penonton yang tadinya begitu kecewa karena sudah membayar tiket, mereka sudah mengeluarkan uang.
Ya, kita berikan mereka kesadaran, itu bisa keluar dari stadion secara baik-baik tuh.
Tidak ada mereka lempar-lemparan atau bakar-bakar apa, tidak ada.
Ya, satu titik pun.
Tidak ada bakar-bakaran.
Supporter PSM keluar dari stadion sampai menjelang maghrib.
Itu teratur sekali.
Tidak ada mereka saling ini.
Jadi kita juga bingung gitu.
Kok dibilang masalah keamanan, apanya itu?
Saya ingin klarifikasi, itu nggak benar.
Ya, sampaikan itu nggak benar.
Ya, Polda Sulsel siap sekali.
Untuk mengamankan ini. Sampai-sampai Wakapolda pun turun tangan.
Semua pejabat Polda pun turun tangan semua.
Baik Pak Kabid, bagaimana?
Laga terakhir ini dicederai oleh masalah hal-hal yang bersifat anarkis.
Dan itu sudah kita lakukan imbauan-imbauan kepada supporter.
Ya, kemarin kita lakukan pertemuan juga dengan supporter dari Jakmania, dari Persija.
Tidak ada masalah.
Mereka yakin bahwa Polda Sulsel bisa mengamankan.
Udah mau dibuat laga pertandingan.
Lantas Pak Kabid, ini ada juga persoalan yang lain.
Ini insiden bus Persija yang dilempari oleh sejumlah oknum.
Apakah Anda bisa mengkonfirmasi bahwa bus Persija yang digunakan kemarin
Tidak mendapatkan pengawalan.
Lantas bagaimana proses hukum?
Apakah sudah ada sejumlah saksi yang sudah diminta keterangan terkait dengan insiden ini?
Ya, jadi gini.
Kita sudah berikan pengamanan.

Jadi ke mana-mana mereka sudah membuat perencanaan.
Nah, kemarin ya itu mereka jalan sendiri.
Itu tidak ada di dalam rencana pengamanan.
Kita sudah ketemu dengan tim itu.
Mau minta dikawal, kapan pun kita siap.
Oh ya, mereka minta dikawal.
Jam sekian kita mau ke sini, kita minta dikawal, semuanya minta dikawal.
Nah, pada saat mereka lakukan itu,
Itu di luar schedule mereka.
Seluruh schedule pada saat mereka dikawal.
Nah, pada hari itu ya memang sedikit ada kisruh masalah tiket.
Ya, banyak orang merasa tidak mendapatkan tiket.
Ya berarti kan di internalnya di PSM ada masalah tiket.
Ya, mungkin masyarakat yang tidak dapat tiket.
Akhirnya dia melampiaskan, ya kebetulan di situ ada.
Ada kendaraan Persija yang lewat ya.
Kena sasaran akhirnya.
Nah, itu loh.
Jadi kalau kita sudah maksimal memberikan cover.
Kita akan berikan pengamanan.
Ya, tapi mereka pada saat mereka jalan,
Ya, yang itu tidak ada dalam rencana yang sudah kita susun bersama.
Lantas sudah adakah sejumlah saksi yang dimintai keterangan?
Mau berangkat kita kawal.
Oh ya Pak, kita mau minta dikawal.
Jam sekian, jam sekian.
Mungkin pada kegiatannya ini, ini, ini.
Nah, tiba-tiba dia ada kegiatan yang lain di luar itu.
Tanpa memberitahu kita.
Nah, pas kebetulan ada ketemu dengan masyarakat yang tidak puas.
Yang tidak mendapatkan tiket jadi sasaran mereka.
Jadi saya rasa kalau kayak kejadian seperti ini.
Bukan sekali dua kali dalam hal sepak bola.
Ya, pernah juga dulu.
Persija bertandang ke Bandung dilempar juga.
Pernah juga Bandung bertandang ke Persija dilempar juga.
Tapi tetap pertandingan tetap berlangsung. Tidak ada dibatalkan pertandingan.
Nah itu loh.
Apakah sudah ada pihak-pihak yang dipanggil, Pak,
Untuk diminta keterangan terkait dengan insiden pelemparan bus Persija?
Apakah sudah ada pihak-pihak mungkin yang diduga kemudian terkait dengan insiden pelemparan bus Persija?
Ya kita lagi melakukan penyelidikan terhadap oknum-oknum ini.
Jadi waktu hari Sabtu itu.
Ya, kita sudah sedang melakukan pengamanan tentang tiket.
Maka kisruh masalah tiket.
Jadi polisi upaya jangan sampai masyarakat kisruh masalah tiket.
Kita melakukan pengamanan di sekitar stadion mungkin ya.
Untuk penjualan tiket itu.
Apakah PSSI sudah melakukan konfirmasi?
Atau memberitahu Polda Sulsel terkait dengan pembatalan pertandingan pada sore hari tadi?
Ya di stadion kan semua juga dengar.
Ya, bukan hanya Polda saja, penonton dengar.
Ofisial dengar, pemain juga dengar, semua dengar.
Bahwa PSSI membatalkan.
Baik, baik, terima kasih.
Bapak Komisaris Besar Polisi Diki Sondani telah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Sports.
Dan Polda Sulawesi Selatan tadi sudah menyampaikan bantahan terkait.
Adanya upaya atau potensi ancaman keamanan.
Selama pertandingan yang rencananya akan digelar pada sore hari tadi?